Ketua DPR RI Puan Maharani melakukan belusukan ke sejumlah tempat di Jawa Barat dan Lampung.
Dalam kunjungan kerjanya tersebut, Puan berinteraksi dengan masyarakat, di antaranya para santri, pedagang, dan petani.
Ketua DPR RI yang juga Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani melakukan kunjungan kerja ke sejumlah tempat di Jawa Barat.
Puan menyambangi Pondok Pesantren Mahasina Darul Quran Wal Hadis di Bekasi.
Dalam kesempatan itu, Puan membuka dialog dengan para santri. Semangat perempuan pasti bisa. Di beberapa lokasi kunjungan.
Puan terlihat menyalami warga yang menyambutnya.
Puan pun melayani permintaan sejumlah warga yang meminta foto bersama.
Tak hanya itu, Puan juga berinteraksi langsung dengan cara berdialog dengan masyarakat.
Seperti yang dilakukan kepada pedagang Pasar Pondok Gede Bekasi mengenai kenaikan harga beras.
Kedatangan Puan ke Waduk Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat pada 21 September 2022 disambut antusias masyarakat.
Lebih dari 1.000 warga berdiri di sepanjang jalan yang dilalui Puan sambil memanggil-manggil namanya.
Puan datang ke Waduk Jatiluhur untuk menaburkan 250 ribu benih ikan bersama warga.
Kegiatan tersebut diselingi dialog dengan petani ikan.
Saya lagi dengan ibu-ibu petani di Bendungan Jatiluhur, baru saja melepas ikan wader, ikan apa tadi
Nilam sama tawe.
Nah, ini ibu-ibu petani sama bapak-bapak petaninya.
Dalam setiap kunjungan kerjanya, Puan selalu mengajak masyarakat berinteraksi langsung.
Seperti yang dilakukannya saat datang ke Desa Haur Gombong, Sumedang.
Ia meminta warga bernama Kurniasih untuk menyampaikan aspirasinya.
Saya teh butuh ini mesin.
Maksudnya buat apa itu?
Hanya sekitar berapa ya?
Kira-kira.
Tempat udah ada.
Tinggal buka. Itu ibu nyewa atau punya ibu? Ini.
Ya. Di Jawa Barat,
Puan juga mengunjungi kampung warga yang mayoritas merupakan pengrajin olahan ikan di Majalengka.
Di kampung itu, Puan melihat proses pengolahan ikan hingga menjadi produk-produk yang siap dijual.
Seperti pengolahan bandeng presto, pindang, kerupuk bakso ikan, hingga pepes.
Ketua Koperasi Randegan Ikan Sejahtera Mariati merasa senang atas kedatangan Puan.
Kita pengen ada bantuan-bantuan yang didapatkan dari berbagai instansi, dari berbagai pihak.
Sehingga semua olahan di sini bisa lebih maksimal lagi.
Sebelumnya Ketua DPR RI Puan Maharani melakukan kunjungan kerja ke Provinsi Lampung.
Selain berdialog dengan petani di Kabupaten Tulang Bawang.
Puan juga berdiskusi bersama pembudidaya ikan dan melihat hasil olahan ikan lewat produk-produk UMKM.
Puan juga menghadiri festival UMKM di Bandar Lampung.
Selain membuka acara, Puan memberi dukungan dengan membeli produk-produk UMKM yang dipamerkan.
Saya berharap acara-acara seperti ini bisa terus dilanjutkan untuk bersinergi dengan UMKM-UMKM yang ada.
Saat berada di Lampung, Puan juga bertemu kader-kader perempuan PDI Perjuangan.
Puan mendapat sambutan meriah dari ribuan kader dan simpatisan yang hadir.